Serbu diskon hanya di Motion Pay.
Tapi mereka nggak sepintar itu, Brek.
Itu jejak kaki dia. Lu lihat kan?
Eta jejak kakinya.
Masa jadi kaki onta?
Kita ikutin jejak kaki dia sampai ketemu.
Kita harus tangkap dia sebelum jauh.
Wah, pintar sih Akang. Berangkat.
Kok mereka bisa tahu?
Kita punya peta ini.
Masa penjahat itu?
Mau nyari kakek sakti juga.
Aku juga nggak tahu.
Terus gimana sekarang?
Kita harus cepat.
Rebut kereta ini. Ya udah, kita lari lagi.
Jangan pikir Mami nggak tahu ya kamu mau ngapain. Emang aku
Vita, kamu jangan
Jadi anak tuh harus ngalah dong.
Iya kan Bebek Fandi yang ganteng.
Aku jadi obat nyamuk deh.
Ih, Kak Mita, Mami genit banget.
Kita jalan ke depan, oke?

Kami.
Aku tak.
Bingung ya sama Mami dan Oscar.
Tadi minta ikut, giliran udah nyampe sini aja.
Ih, mana Mami tahu kalau tempatnya kayak gini.
sekarang kita mau mulai cari dari mana
Ke situ aja yuk.
Yuk, ayo ke situ.
Menurut peta ini, kita masih ada di sini.
Jauh ya berantem.
Kita belum separuh jalan.
Padahal kita udah jauh banget jalannya.
Aku haus nih.
Tas aku mana ya?
Kok tasnya dibawa kucing?
Kucingnya nakal banget.
Pus, pus, balikin tas Brandon.
Balikin tas aku.
Mami jangan kayak gitu dong.
Nyusahin aja deh.
Abis Mami takut.
Hutan ini kan luas banget.
Udah kita lewat jalan ini aja.
Dulu. Semoga kita berada di jalan yang benar. Iya Kak, semoga aja kita cepatnya ketemu sama Brandon. Ayo jalan yuk. Bantu.
Ayo kita jalan lagi, Bebek.
Ini kenapa sih jalannya?
Jangan-jangan itu harimau.
Kita. Mi, kita pulang yuk, Mi. Oscar lapar. Kok lapar sih? Di mana-mana tuh orang.
Oscar, kamu sempet-sempetnya bilang.
Lapar. Kalau kamu mau pulang, pulang aja.
Sendiri kalau Mami mau nyari Brandon.
Apa kata mamanya nanti kalau Brandon.
Nuntut kita. Mami suruh ganti rugi, bayar.
Sama dia. Daripada bayar sama mamanya.
Mendingan uangnya buat jalan-jalan ke
Thank you.
Gimana Mama bisa sampai situ?
Tolong, ada harimau.
Mami, itu cuman kelinci.
Mami melek deh.
Ah, beneran cuma kelinci.
Ah, nakut-nakutin aja sih.
Ternyata kucingnya takut sama kamu, Nina.
Siapa dulu dong?
Kamu nggak bisa lari lagi dari Om.
Om gak mau macem macem kok.
Om mau peta itu.
Cepetan kasihin petanya.
Kalau kamu celaka, selamat.
Jangan dikasih Brandon.
Ini kan bukan punya Om.
Kalau kamu nakal, Om bisa galak.
Mana petanya?